Kembali di Kompas Siang, Saudara, tidak hanya menelan korban jiwa dan menyebabkan 300 rumah harus direlokasi,
Banjir lahar hujan juga merusak 415 hektar lahan pertanian di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat.
Dari jumlah itu, 85% merupakan lahan persawahan produktif.
Meski tidak berpengaruh besar pada produksi padi tahunan di tanah datar,
Yang tahun sebelumnya mencapai 306.816 ton.
Namun Bupati Tanah Datar menilai lahan persawahan yang saat ini tertimbun material banjir lahar hujan.
Akan sulit digunakan kembali untuk menanam padi.
Pasalnya, sebagian besar di antaranya telah menjadi aliran sungai baru pasca diterjang banjir lahar hujan.
Dan menyikapi kondisi itu, Pemkab Tanah Datar berencana mencari area pertanian baru.
Untuk memulihkan lahan persawahan yang rusak akibat bencana.